Bunda. Ibunda siapa?
Apa ibunda sudah lupa denganku?
Aku putramu, Bunda.
Siapa yang membuat keributan?
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku akan membuat perhitungan dengannya. Oh.
Penguasa tempat ini.
Kau sudah mengganggu daerah kekuasaanku.
Ampun, ampun pendekar, ampun pendekar sakti.
Aku akan mengampuni.
Tapi dengan satu syarat.
Akan kupenuhi, pendekar.
Tapi biarkan aku hidup.
Kau harus jadi anak buahku.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Apa pun yang aku perintah.
Kau harus memenuhi perintahku.
Akan kupatuhi perintahmu.
Jika kau butuh bantuanku.
Panggil namaku di dalam hatimu.
Aku akan datang memenuhi perintahmu.
Aku sudah semakin kuat.
Siapa saja yang berani menyerangku.
Akan aku hancurkan.
Jangan menghalangi.
Kau tidak berhak menahanku.

Aku harus menggunakan kesempatan ini untuk melarikan diri.
Aku tidak mungkin menang darinya. Lebih baik aku harus melarikan diri.
Dari tempat ini. Ke mana wanita?
Tadi. Aku lupa.
Menanyakan namanya.
Saudara-saudara.
Kita harus menyerang.

Dan dia lebih mementingkan keluarganya daripada rakyat Pajajaran.

Kita harus merebut tahta Siliwangi.
Tahta kerajaan Pajajaran. Bagaimana?
Tujuh.
Turunkan Prabu Siliwangi.
Turunkan Prabu Siliwangi.
Turun ke Prabu Siliwangi. Turun ke Prabu Siliwangi.
Turunkan Prabu Siliwangi! Turunkan Prabu Siliwangi!
Ibunda siapa?
Apa ibunda sudah lupa denganku?